Memang masih banyak sekali pekerjaan rumah yang harus segera diselesaikan ya oleh Kemenkumham.
Dan juga selain masalah distribusi dari para penghuni lapas.
Tapi juga sekarang juga adalah masalah pungli yang memang sekarang menjadi sebuah perhatian.
Dari pemerintahan Jokowi JK.
Bagaimana agar pungli-pungli ini juga bisa segera tereliminasi dari lembaga pemasyarakatan.
Betul, kalau misalnya kita bicara soal lembaga pemasyarakatan memang tidak bisa dijauhkan juga soal itu ya.
Hingga akibatnya karena kepadatan ini juga salah satunya adalah para pembesuk.
Akhirnya harus membayar biaya yang cukup mahal untuk bisa masuk ke sana.
Karena dari 13 lembaga pemasyarakatan di Banjarmasin, Kalimantan Selatan,
Di antaranya kelebihan kapasitas hingga 600%.
Bayangkan betapa padatnya di sana.
Tentu ada banyak masalah akhirnya.
Salah satunya pembinaan pun tidak berjalan dengan maksimal.
Ya, dan pembangunan lapas menjadi salah satu solusi jangka pendek untuk mengurangi kepadatan hunian di lapas.
Jumlah yang tak seimbang antara input dan output di lembaga permasyarakatan atau lapas.
Menjadi faktor utama kelebihan kapasitas penghuni lapas.
Terutama setelah barang haram narkoba mulai menjangkiti masyarakat.
65% penghuni lapas di Indonesia merupakan tahanan narkoba.
Infrastruktur pun tentu saja tidak siap dengan banyaknya warga yang dikirim ke penjara.
Lapas 2A Banjarmasin mengalami over capacity mencapai
Sementara lapas kelas 1 Martapura mencapai 537%.
Kepala Lapas Martapura Trisaptono Sambuji mengakui.
Tidak seimbangnya rasio jumlah penjaga dengan narapidana menyebabkan tidak maksimalnya pembinaan.
Bahkan pernah ada insiden percobaan pelemparan narkoba ke dalam lapas.
Nyangkut di atas genteng.
Ternyata di dalamnya ada dua paket sabu.
Dua paket sabu.
Langsung kita koordinasi dengan pihak Polres.
Polsek Martapura Kota.
Langsung mereka meluncur ke sini.
Yang di sini ada yang ketangkep, Pak?
Belum diterima oleh orang.
Belum nyampe ke orangnya.
Jadi sebenarnya upaya-upaya itu tetap ada ya?
Karena itu tadi lokasi kita terlalu berdekatan dengan jalan.
Walaupun kita sudah pasang CCTV, memang terlihat.
Oh, ini siapa?
Saat ini sedang dibangun perluasan lapas narkotika Karangintan.
Yang menelan biaya 19 miliar rupiah.
Ditargetkan pada Desember ini.
Lapas luas 8.000 meter persegi ini bisa rampung.
Pembangunan lapas kelas 2 narkotika Karangintan.
Dengan anggaran APBN perubahan sebanyak 19 miliar.
Ditargetkan selesai 31 Desember.
Dan akan menambah daya tampung untuk lapas di Kalsel.
Dan ini sedang berlangsung.
Hari ini sudah berlangsung minggu yang ketiga.
Mudah-mudahan dengan penambahan blok hunian ini.
Akan bisa mengurai overcrowded yang ada di Lapas Banjarmasin.
Lapas Kota Baru dan Lapas LPKA Martapura.
Tadi berapa anggarannya, Pak? 19.
Satu lagi ada di LP kelas 3 Banjarbaru itu sekitar 10 miliar.
Untuk menampung sekitar 300 orang.
Anggaran untuk pembenahan lapas di Kementerian Hukum dan HAM.
Sebesar Rp1,3 triliun.
Dari anggaran tersebut,
Kalimantan Selatan mendapat jatah 45 miliar rupiah. Nesya Megawati, Banjarmasin.